Polisi masih menyelidiki dugaan malpraktik yang terjadi di RSUD Kota Banjarmasin.
Yang membuat bayi meninggal dunia saat dilahirkan.
Penyelidikan dilakukan dengan memanggil dan memeriksa sejumlah saksi.
Namun demikian, hasil penyelidikan belum dapat diungkap ke publik.
Dugaan malpraktik menimpa seorang ibu berinisial MS.
Warga Kelurahan Basirih, Kecamatan Banjarmasin Selatan, Kota Banjarmasin.
Kondisi kandungan korban MS saat itu dalam kondisi sungsang.
Namun proses persalinan tetap dilakukan secara normal.
Sehingga menyebabkan bayi tidak lahir sempurna dan meninggal ketika dilahirkan.
Namun demikian, pihak Rumah Sakit Umum Daerah menyebut.
Tenaga medisnya telah bertindak sesuai standar.
Dan akan menunggu proses pemeriksaan dari kepolisian.
Pupus sudah keinginan seorang ibu di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Untuk bisa segera menimang bayi yang baru dilahirkannya.
Kepergian bayi yang sudah dinanti selama kurang lebih 9 bulan.
Membuat sang ibu sangat berduka.
Sang jabang bayi meninggal dengan kondisi sebagian tubuhnya.
Tertinggal di rahim ibunya saat proses persalinan.
Saat dilahirkan, posisi sang jaba bayi memang sungsang.
Dokternya tahu kalau bayi itu sungsang.
Itu pun kada ada minta persetujuan laki atau apa.
Kayak itu tuh nah langsung ini aja bagi tindakan.
Anu, disuruhnya apa sudah pembukaan lengkap.
Kini, pihak rumah sakit di Kota Banjarmasin
Yang menangani persalinan dalam penyidikan polisi.
Polisi menduga ini adalah malapraktik.
Lantaran sang bayi sungsang tersebut dilahirkan secara normal.
Sudah ada beberapa kesaksian, termasuk dari pihak rumah sakit.
Istri korban ini melahirkan, akan melaksanakan kegiatan melahirkan.
Kalau nggak salah karena sungsang.
Tetap dilakukan prosesi persalinan dengan normal.
Adakah yang ditetapkan sebagai tersangka?
Membentuk tim untuk melakukan kegiatan penyelidikan lebih lanjut.
Katanya, penanganan sudah sesuai dengan standar.
Kita meyakini bahwa nakes kita sudah bertindak sesuai dengan standar.
Namun kita menghargai dan akan mengikuti seluruh proses pemeriksaan.
Jadi kita tunggu saja hasil pemeriksaan dari kepolisian.
Dengan asas praduga tak bersalah harus diutamakan.
Jangan sampai ada pemberitaan yang kesannya menghakimi.
Kemudian kita saat ini juga mengikuti proses yang berjalan.
Dan masih klarifikasi dari masing-masing pihak.
Tugas polisi dan tenaga medis yang objektif.
Menjelaskan kenapa bayi Sungsang bisa meninggal dalam proses persalinan normal.
Mas Pangestu, Kompas TV, Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Saudara, lebih lengkap tentang penyelidikan kasus dugaan malpraktik ini
Kita terhubung dengan jurnalis Kompas TV Priscila Nicola.
Yang ada di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Priscila, siapa saja saksi yang sudah diperiksa dalam penyelidikan kasus ini?
Selamat siang Vidi dan juga saudara.
Untuk informasi mengenai kasus malpraktik.
Polresta Banjarmasin masih terus menyelidiki kasus ini.
Yang terjadi di salah satu rumah sakit umum daerah Kota Banjarmasin.
Polisi memastikan sudah melakukan pemeriksaan dan
Pemanggilan terhadap beberapa saksi baik dari pihak keluarga.
Kami mendapatkan informasi bahwa telah dipanggil 4 saksi dari pihak keluarga.
Sementara untuk dari pihak rumah sakit,
Sudah dilakukan pemanggilan saksi dan juga pemeriksaan.
Namun kami masih belum mengetahui siapa saja pihak rumah sakit yang sudah diperiksa sejauh ini.
Untuk hasil pemeriksaan sendiri,
Pihak Polresta Banjarmasin masih belum bisa mengungkap secara utuh.
Kepada publik lantaran proses penyelidikan dan pemeriksaan masih terus dilaksanakan.
Untuk diketahui saudara, korban malpraktik ini merupakan seorang perempuan berinisial MS.
Di mana ia melahirkan pada 14 April 2024 lalu dengan kondisi bayi yang sudah dinyatakan sungsang.
Namun saat proses persalinan sendiri, menurut pihak keluarga tidak ada opsi dari pihak rumah sakit untuk melakukan proses persalinan baik secara sesar ataupun lainnya.
Pihak rumah sakit sendiri langsung melakukan proses persalinan secara normal yang mengakibatkan bayi meninggal dunia dengan kondisi kepala yang tertinggal di rahim sang ibu.
Untuk selanjutnya, saudara, bayi tersebut dinyatakan meninggal dunia.
Dan setelah proses persalinan, sang ibu dirawat di rumah sakit secara satu hari dan kemudian melakukan pelaporan pada 19 April. Sidi.
Baik, Priscila, keluarga menyebut bahwa ini kondisi bayi ketika akan dilahirkan begitu sungsang.
Tapi kemudian pihak rumah sakit menyebut ini sudah sesuai standar begitu.
Informasi apa yang Anda dapat dari rumah sakit mengenai mengapa ini disebut standar?
Untuk dari informasi tersebut kami belum mengetahui secara utuh.
Karena pihak rumah sakit sendiri telah membela diri dengan menyatakan bahwa tenaga medisnya sudah melakukan proses standar yang berlaku di rumah sakit tersebut untuk proses persalinan tersebut.
Untuk dari pihak keluarga sendiri, Vidi menyatakan bahwa akan terus melakukan tuntutan.
Namun kami belum masih tahu tuntutan apa saja.
Yang dituntut dari pihak keluarga ini.
Karena dari informasi yang kami dapat di rumah korban, pihak keluarga ini masih belum didampingi oleh pengacara ataupun kuasa hukum.
Terima kasih untuk laporan Anda dari Banjarmasin.